Orang yang telah membuat aku buta, Wi? Kamu kenal, Wi?
Kasih tahu aku siapa orang itu, Pi. Mohon.
Otak melayang-layang, lama-lama bisa jadi sindrom.
Indi, pantunnya bisa nanti aja kan?
Biar Satria istirahat dulu, ya.
Nenek sengaja pesan semua masakan ini di restoran favorit kita khusus buat menyambut kamu pulang, Satria.
Kita semua senang kan Satria pulang?
Makasih banyak nih.
Makasih juga untuk kalian semua.
Ranti, kamu kenapa gelisah sekali?
Saya nggak bisa terus-terusan stres menyembunyikan semua ini.
Udah saatnya semua tahu.
Ingin saya sampaikan kepada semua di sini.
Nanti akan membuat semua marah sama saya.
Cenat, cenat, mata kelilipan.
Udah cepet malah gelagapan.
Omongin aja kalau ada yang pengen kamu omongin.
Lebih baik saya jujur sama mereka.
Di depan banyak orang.
Mereka unjuk rasa.
Katanya mantan pegawai Ibu.
Sekarang mau ketemu ibu.
Orang orang itu gak ada puas-puasnya.
Padahal uang pesangon sudah diberikan.
oke aku mau ketemu mereka
ketemu mereka dulu
Tolong dengarkan dulu.
Ini bukan keputusan.
Tapi pihak direksi.
Tapi batalkan, Bu.
Kita juga sudah memberikan uang pesangon kan?
Tapi kita juga butuh makan.
Nanti pasti ada kontribusi dari pihak.
dan juga dari ibu saya sendiri
cepat ya waduh
Saya nggak tahu apakah saya harus bersyukur atau enggak.
Tapi saya tetap harus cerita sama mereka.
Walaupun saya harus cari waktu yang lain.
Yang lebih tepat.
Aku dengar dari Andre.
Kalau kamu udah keluar dari rumah sakit.
Kamu masih marah sama aku.
Tapi aku pengen bicara sebentar aja.
Ya udah kalau gitu kamu cepat bicara.
Aku nggak punya banyak waktu.
Aku udah bikin kamu sakit hati dan kecewa.
Aku nggak bisa bohongin perasaan aku sendiri.
Kamu pasti ketemu dengan gadis yang jauh lebih baik dari aku.
Karena kamu pantas untuk dicintai, Sat.
Kamu datang ke sini cuma pengen ngomong itu.
Nggak cukup kamu nyakitin aku.
Hanya menambah rasa sakit hati aku, Wi.
Lebih baik aku nggak usah dengar lagi.
Kamu pulang aja. Ya.
Aku harus ngerti.
Aku nggak salah denger, Wi.
Aku udah kehilangan dua mata aku.
Dan aku juga kehilangan orang yang paling aku cintai.
Sekarang kamu bilang aku harus ngertiin kamu.
Kamu itu gak punya perasaan.
Tega banget kamu.
Sekarang aku pengen tanya satu hal sama kamu ya.
Seandainya mata aku nggak buta.
Apa mungkin kamu milih aku daripada Andre?
Saat ini sama sekali nggak ada hubungannya dengan kamu.
Kamu bisa melihat atau enggak?
Aku tahu itu bohong.
Ini semua karena aku nggak bisa ngeliat, kan?
Seandainya aku bisa melihat, mungkin kenyataan tidak akan seperti ini.
Asal kamu tahu.
Aku tidak akan pernah memaafkan orang yang telah membuat aku buta.
Sampai kapan pun tidak akan pernah.
Ibu tentunya tahu saya mau ngapain ke sini kan?
Saya mau menengok keponakan ibu yang tersayang.
Ibu yang sudah membutakan keponakan mata ibu.
Kamu nggak boleh ngomong seperti itu.
Kak, kalau ternyata orang itu nggak sengaja gimana?
Nggak sengaja kamu bilang.
Kamu kenal sama orang yang telah membuat aku buta, Wi?
Kamu kasih tahu.
Kasih tahu aku.
siapa orang yang telah menghancurkan diri aku
Jadi siapa pun orang itu yang bikin kamu buta,
Pasti nggak sengaja.
Aku nggak kenal.
Ya udah kalau gitu nggak ada yang perlu kita omongin lagi, Wi.
Lebih baik kamu pulang aja ya.
Ya udah, aku pulang.
Ini kamu cek ulang.
Semua konsep yang ada di sini ya.
Kemarin saya lihat banyak kekurangannya.
Andre, kamu lagi sibuk nggak?
Aku lagi di taman.
Kamu bisa ke sini bentar nggak?
Nunggu dari tadi ya?
Enggak, bentar aja.
Tadi aku nemuin Satria.
Aku coba bicara baik-baik tentang hubungan kita.
Aku coba ngeyakinin dia tentang kita.
aku coba ngeyakinin dia tentang kita
Terus dia.
Gak berhasil, Ndre.
Malah dia marah-marah sama aku.
Katanya aku sengaja nyakitin hati dia.
Aku nggak mau hubungan kamu sama Satria rusak gara-gara aku.
Aku nggak mau sampai Satria benci sama kamu.

Lama-lama dia itu egois, tau nggak?
Selalu mikirin dirinya sendiri.
Kita udah banyak berkorban buat dia kok.
Dan aku yakin Mama menentang kita mungkin emang gara-gara mikirin dia.
Mamah kamu itu menentang kita karena terpaksa.
Maksudnya kamu tahu kenapa Mama menentang hubungan kita berdua?
Maksud aku tuh pasti ada alasan kenapa mama kamu menentang kita gitu.
Soalnya kayaknya terpaksa gitu.
Ya Allah, aku.
Semuanya tambah runyam.
aku gimana sama temen temen